Hai manusia, hormati ibumu.
Waktu kecil saya dirawat sama ibu.
Semenjak saya udah gede mau merawat ibu.
Belum sampai merawat.
Pengen mengurusi sapi milik sendiri ya Pak ya?
Cuaca cerah menghiasi dataran tinggi Getasan.
Di Kabupaten Semarang pagi ini.
Kita mau ngapain dulu nih?
Saya sudah siap membantu Robi.

Seorang peternak tunanetra.
Yang memiliki gangguan penglihatan sejak lahir.
Sehari hari, Robin hidup dari hasil merawat sapi-sapi milik orang lain.
Dengan penghasilan dalam sebulan sekitar Rp600.000.
Sabar.
Sabar. Oh. Masih kan masih kurang ini. Yang ini nggak sabar banget.
Sapi-sapi perah ini.
Nampak begitu lahap makan.
Pasca berhasil bertahan.
dari penyakit mulut dan kuku atau PMK.
Ini adalah sisa sapi yang masih hidup.
Satu sapi perah lainnya.
Telah mati akibat PMK.
Usai diberi makan,
Sapi siap dimandikan.
Dengan semangat, Robin membersihkan sapi.
Saya juga ikut membantu sebisanya.
Namun tak sengaja kaki saya menginjak fase sapi.
Setelah bersih, sapi siap diperah susunya.
Walau sudah sembuh, susu yang dihasilkan tidaklah sebanyak dulu.
Sebelum PMK, satu sapi biasa menghasilkan 15 liter.
Kini jumlahnya hanya mencapai 8 liter susu.
Sudah 2 liter kami memerah.
Tanpa sengaja, sapi kaget.
Dan menendang ember.
Resikonya kayak gitu emang.
Jadi tadi tuh susunya sempat tumpah karena dia kaget.
Kaget ya, Pak ya?
Jadi ini merasa lagi dari ulang.
Tak mudah memang mengurus sapi.
Tapi Robin mengerjakannya dengan telaten.
Dalam hati kecilnya, Robin menyimpan cita-cita ingin memiliki sapi.
Pengen mengurusi sapi milik sendiri ya Pak ya? Iya, kita.
Cita-citanya kayak gitu emang.
Nggak punya uang jadi ngurusinnya sapi orang dulu. Semoga nanti cepat kebeli.
semoga nanti cepat kebeli sapi baru ya pak ya
Setelah mengurus sapi milik orang lain, Robin lanjut mencari rumput untuk domba peliharaannya.
Kami harus menempuh jalan setapak dan turunan yang cukup tajam.
Bagi saya dengan penglihatan normal saja, jalur ini terbilang sulit.
Tapi bagi Robin seolah tak ada kesulitan berarti.
Sesampainya di lokasi, Robin mulai menggoreskan celuritnya dan mengumpulkan rumput gajah.
Aduh, ini gatel, Pak. Ini enggak.
ini gatul ya
Awas, awas, awas, awas.
Ya, Pak. Iya. Bapak tajam ya, Pak? Kita.
Oh, ini keras loh.
Rumput yang sudah terkumpul kami bawa pulang ke rumah.
Di sela perjalanan, saya mengajak Robin berbincang.
Senyuman yang selalu muncul di wajahnya sejenak memudar.
Kala berbicara soal PMK.
Ya, penyakit mulut dan kuku pada ternak menjadi momok menakutkan untuk peternak kecil seperti dirinya.
Kenapa Pak PMK?
Bikin tambah mata pencarian Bapak hilang gitu.
Satu-satunya yang buat makan tiap hari ya.
Tempat itu, tempat sapi perah, kambing itu kan.
Buat makan tiap hari.
Kadang ya buruh-buruh sama minta tolong sama tetangga.
Jadi karena adanya PMK, mata pencarian Bapak hilang.
Jadi apa pun Bapak kerjain sekarang.
Kambing itu udah hampir mati.
Kan banyak itu.
Kami kembali melanjutkan perjalanan pulang.
Jalan yang sempit dan beban yang berat membuat Robin hilang keseimbangan.
Bisa sih, Pak? Ini naik.
tangan ini enggak kena
iya ada itu
Ini sih? Lobangnya.
Agak mengecil di
Emang kecil banget jalanannya.
Tadi kita lewat emang dari yang tangga juga.
Bapak kadang-kadang.
bapak kadang kadang jalannya suka agak ke kiri
Jadi suka agak-agak jatuh.
Cuman yang di sini tuh emang tanahnya agak berkurang sedikit.
Jadi agak kepleset untung.
Apa capingnya, teman.
Walau terkadang terjatuh, Robin dengan cepat kembali berdiri.
Dan melanjutkan perjalanan.

Kasih sayangnya. Di dapur sederhana.
Ini Robin meramu bumbu sekaligus menghangatkan.
Khawatir, kata itu yang melintas di pikiran saya saat melihat Robin memasak.
Namun rupanya Robin sudah sangat lihai.
Ia sudah terbiasa mengurus segala hal sendiri.
Jadi biar nyala harus ditiupin.
Kini walau adik kandungnya dan dua keponakan sudah tinggal bersamanya.
Robin pun tetap memasak untuk penghuni rumah.
Sesekali saya kaget melihat cara Robin memasukkan tempe ke dalam minyak panas.
Setelah masakan siap, waktunya makan bersama ayah Robin, Pak Ahmad.
Selain seorang tunanetra, Pak Ahmad juga mengalami gangguan pendengaran.
Ayahnya inilah yang menjadi penyemangat hidupnya sekarang.
Robin bertekad untuk menjaga dan merawat sang ayah di sisa usianya.
Melihat mereka menyuap sendok demi sendok dengan lahapnya, rasa haru pun menyelimuti hati.
Selesai makan, Robin pun tak lupa memberi makan domba-dombanya.
Samar-samar saya mendengarnya bersenandung malu.
Namun dengan merdu.
Dari air susunya. Dari ulang, saya mau dengar dari ulang, coba suaranya bagus.
Coba nyanyi lagi, Pak, ajarin. Tadi lagunya judulnya apa? Hah? Judulnya Keramat. Keramat, coba nyanyi dong, Pak, gimana? Hai manusia, hormat.

Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya.
Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya.
Dan saya. Lagunya cerita tentang apa itu, Pak?
Tentang anak berbaik pada orang tua.
Pada ibu ya?
Ya, kotak ibu.
Pak, tadi saya lihat Bapak.
Ade juga. Ibu ke mana, Pak?
Ibu udah meninggal.

Sakit kanker payudara.
Hampir operasi dua kali.
Sambil menahan tangis,
Robin bercerita tentang
Betapa baik hati sang ibu.
Kalau ceritanya saya mau.
Waduh, pas.
Waktu kecil saya.
Dirawat sama ibu.
Semenjak saya udah gede mau merawat ibu.
Ibu belum meninggal.
Kalau saya udah.
Apa udah gede.
Kamu saya rawat sampai.
Waaw.
Tapi.
Yang bisa mengobati kerinduan Robin pada ibundanya.
Pagi ini, Robin ingin menemui perempuan kesayangannya.
Berbekal bunga dan sapu ijuk, Robin berkunjung ke makam ibunya.
Saya tunggu di sini tidak apa-apa.
Bermodal daya ingat, Robin meraba setiap nisan.
Mencari nisan ibunda yang letaknya berdekatan.
Dengan pohon beringin besar.
Walau tak bisa mengurus ibu secara langsung,
Setidaknya Robin bisa mengurus kuburannya.
Membersihkan dan mempercantiknya dengan bunga.

yang bisa robin berikan
Hanya doa tulus dari seorang
Anak yang bisa.

Pandangan Robin mungkin gelap.
Tapi semoga doa ini menjadi penerang kubur sang ibunda.
Kami pun kembali pulang menuju rumah.
Namun tiba-tiba langkah kami terhenti karena bertemu seseorang.
Mas Robin ya?
Ini Mas, saya itu ada titipan.
Ya. Kambing dari temen Jakarta.
Ini mohon diterima, Mas. Oh iya.
Ini dari mana, Mas Robin?
Mana? Dari teman.
Oh. Mas Robin siapa?
ini mas robin ya
ini mas robin ya
Jakarta.
Nggak tahu saya.
ini mas robin ya
Udah.
Ini dari tim Berbuat.
dari teman jakarta
mas robin siapa memang teman jakarta
tidak tahu saya
Yang ngasih ke Mas Robi.
Iya, terima.
Kasih.
Jadi Mas Robin.
Sekali lagi ini ada 1.
Satu dari tim Berbuat Baik.
Satu dari sahabat baik yang berdonasi.
Dengan adanya domba ini.
Jadi Mas Robin, ini dombanya betina loh.
Jadi bisa beranak pinak.
Bisa berkah buat Mas Robin ke depannya.
Cita-citanya kayak gitu memang.
Punya kambing.
Mau punya ternak lebih banyak ya?
Semoga dengan domba yang diberikan ini.
Bisa menjadi investasi Robin di masa depan.
Nah.
Cita-cita Mas Robin juga mungkin.
Semoga nanti di luar sana.
Ada orang baik.
Bantu Mas Robin.
Buat kebeli sapi.
Karena kan seperti yang dulu cita-citanya ya.
Buat hidup sehari-hari dari jual susu ya.
Kejutan belum usai.
Kami mengajak Robin dan keponakannya.
Liburan ke wahana bermain Saloka Theme Park.
Kincir angin raksasa jadi pilihan pertama kami.
Sambil naik, kami bernyanyi bersama.
Menikmati semilir angin.
Let's go, let's go. Takut ya?
Mbak, takut ya?
Ya.
Oh iya.
Ekspresi Robin dan keluarga terpancar bebas.
Membuat saya sadar keterbatasan tidak akan jadi pembatas.
Mas Robin yang minta mau naik apa nih? Helikopter-helikopter.
kupu kupu mau naik kupu kupu

Robin mungkin tidak bisa melihat pemandangan indah di sini.
Namun, ia dapat menikmatinya dengan mendengar dan merasa.
Dijelaskan dengan kata.
Inilah kebahagiaan Robin yang sederhana.
Peternak tunanetra dengan senyum yang tersisa.
Meraih asa kehidupan yang lebih terang ke depannya.
dan selamat menikmati
.id merupakan platform penggalangan dana berbasis digital.
Yang dikembangkan oleh Detik Network di bawah naungan Transmedia.
Donasi yang Anda berikan, kami salurkan seluruhnya kepada yang membutuhkan.
Tanpa dikenai biaya pemotongan atau biaya apa pun.
Seluruh biaya operasional.
Tanggung oleh jaringan usaha CT Corp.
Berbuatbaik.id menjamin penyaluran dilakukan secara transparan dan tepat sasaran.
Jumlah donasi yang terkumpul bisa Anda pantau melalui website berbuatbaik.id.
Donasi yang terkumpul akan kami serahkan langsung kepada penerima manfaat.
Yang membutuhkan pendidikan berkualitas, kesehatan optimal, hingga hunian yang layak.
Terima kasih kepada tim berbuatbaik.id yang telah menyalurkan bantuan atau donasi ini.
Tanpa potongan sepersen pun.
Tidak ada potongan apa pun, real segitu yang terkumpul, dan ini sangat menunjang.
Membantu orang-orang yang sangat membutuhkan.